Nino jadi mikir yang macam-macam sama saya.
Dan sekarang pada saat saya lagi khawatir suami saya celaka.
Kakak malah nuduh saya, kakak punya perasaan gak sih?
Saya udah salah menuduh kamu.
Bener juga sih.
Elsa mungkin gak ada hubungannya sama preman itu.
Tapi semua ini jelas bukan kebetulan.
Pasti ada pihak yang sengaja mau menghambat penyelidikan gue sama Pak Nino.
Anak cantik gak boleh sedih lagi.
Apaan sih? Datang-datang heboh banget loh.
Emang ini yang mau Kiki ceritain ke Mbak Mirna itu berita heboh.
Cerita belum, hebohnya udah duluan.
Kan tadi kan Mbak Elsa sama mama mertuanya kan datang ke sini.
Terus nggak lama kan ibu minta tolong Kiki buat beresin gelas-gelasnya.
Terus Mbak Mirna tebak mereka habis itu ngapain?
Suaminya Mbak Elsa ditusuk.
Waktu itu kalau Mas Al kan ditusuk.
Jam Reina putus, terus Pak Nino kena musibah.
Kayak seakan-akan tuh Rena ada kontak batin dah sama Pak Nino.
Apa cuma kebetulan doang ya?
Ada yang mau saya tanyakan sama kamu.
Ada apa, Kak?
Orang yang tadi pagi menyerang saya dan Pak Nino di jalan adalah orang yang sama.
Yang pernah menyerang kami di depan kantor pengacara waktu itu.
Dan tadi pagi, saya melihat orang itu bersama kamu, Elsa.
Jadi sekarang saya tanya sama kamu.
Apa kamu ada hubungannya dengan semua ini?
Hmm?
Nuduh saya nyelakain suami saya sendiri gitu.
Pa.
ya bener aja dong kak
Saya pasti dukung penyelidikan itu.
Saya nyelakain suami saya sendiri?
Sekarang gini ya, Kak.
Saya mau ceritain.
Jadi tadi pagi itu.
Saya ganti rugi.
Dan saya juga nggak tahu orang itu siapa.
Dan saya juga nggak tahu kalau orang itu ternyata orang yang nyerang kalian.
Saya bener-bener nggak tahu, Kak.
Saya nggak tahu apa-apa.
Dan asal kakak tahu ya.
Gara-gara kakak kasih tahu Nino soal itu.
Nino jadi mikir yang macam-macam sama saya.
Dan sekarang pada saat saya lagi khawatir suami saya celaka.
Kakak malah nuduh saya, kakak punya perasaan gak sih?
Saya udah salah menuduh kamu.
Bener juga sih.
Elsa mungkin gak ada hubungannya sama preman itu.
Tapi semua ini jelas bukan kebetulan.
Pasti ada pihak yang sengaja mau menghambat penyelidikan.
Makanya orang itu mengutus preman-preman tadi.
Dan gue harus cari tahu siapa dia.
Ada lagi yang mau ditanyain?
Udah, itu aja.
Kalau gitu kita balik aja ke IGD ya.
Syukurlah Kak Rafael percaya sama gue.
Semoga dia gak bikin masalah baru yang akan nyusahin gue.
Bukannya pesen? Haus. Gantian. Ngeces. Udah, ntar gue pesan lagi, nggak.
Masalah mau berapa? 1, 2, 3, 10 juga nggak apa-apa.
Udah dapet petunjuk?
Gak ada apa-apa nggak?
Aku udah cek buku agendanya Roy sama flash disknya juga nggak ada isinya.
Ya, di flashdisk juga cuma isinya foto keluarga aja, nggak ada apa-apa.
Gak ada apa-apa, cuma foto keluarga aja. Tadi aku udah cek gak?
Nggak ada yang mencurigakan sama sekali ya.
Di buku agendanya Roy itu juga gak ada petunjuk apa-apa.
Gak ada informasi sama sekali loh.
Terus gimana dong, Gak? Kita harus cari petunjuk ke mana lagi?
Gini aja, besok kita cek barang-barang Roy lagi.
Lo pasti belum makan.
Kesehatan lu jauh lebih penting dari apa pun itu.
Mendingan sekarang kita makan, habis itu pulang.
Gitu dong.
Kopi mau tambah lagi?
Mbak, mau pesan?
Aku harus siap.
Aku harus siap mendengar penjelasan dari Mas Al.
aku harus siap
Besok Mama tampil ya di acara sekolah aku.
Mama jangan telat ya.
Aku gak sabar banget.
Aku mau takbir sama.

aku juga kangen banget sama mama
Aku juga kangen banget sama mama.
Mama gimana kabarnya, sehat?
Alhamdulillah sehat. Cuma tadi.
cuma kena sakit
Nanti kesannya ikut campur urusan keluarga besar Andin.
Biar Elsa saja yang beri kabar ke Andin.
Elsa kan adiknya Andin.
Dia kangen sekali sama kamu.
Aku juga kangen banget sama Rena.
Maafin aku ya, Ma, karena aku gak ada di sana, Mama harus ngurusin Rena sendirian.
Tapi ya, it will be very great kalau kamu ada di sini.
Akan terasa lebih menyenangkan.
Yaudah mah, aku mau jalan dulu nih. Aku mau ketemu sama Mas Al.
Kamu mau dinner sama Al?
Iya, Ma, ada yang perlu aku omongin sama Mas Al.
Ya udah, Mama senang sekali dengarnya.
Ya, Mama berharap semoga kalian berdua gak jadi cerai.
Dan kamu bisa segera kembali ke rumah ini.
Jangan lupa Mama besok datang ya.
Yeay, seneng gak?
Oma juga seneng kok. Kalau Rena seneng, Oma juga seneng. Ya. Ya.